Anda kembali di After 10, revitalisasi tiga jembatan penyeberangan orang atau JPO diakui Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tidak bisa rampung tepat waktu.
Tiga jembatan penyeberangan orang tersebut yakni JPO Polda Metro Jaya, JPO Gelora Bung Karno, dan JPO Ratu Plaza.
Kendala teknis menjadi alasan 3 JPO senilai 56 miliar rupiah tidak sesuai target.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi berada di.
Ya, Arman, bisa Anda jelaskan saat ini Anda berada di mana? Selamat pagi.
Bagaimana kemudian proses penyelesaian dari JPO di sekitar Anda?
Ya, selamat pagi menjelang siang.
Nabila dan juga Farhanisa, saat ini saya berada di jembatan penyeberangan orang di depan Mall Ratu Plaza di Jalan Sudirman.
Kalau bisa saya ceritakan atau saya gambarkan saat ini,
Jembatan penyeberangan orang di depan Mall Ratu Plaza memang terlihat sudah hampir rampung begitu.
Seperti atau menurut yang dikatakan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bahwa pengerjaan revitalisasi JPO ini sudah mencapai 95% pengerjaannya.
Berarti tinggal 5% lagi dan itu menurut Gubernur DKI Jakarta seharusnya sudah harus selesai dalam minggu-minggu ini, maksimal akhir Januari 2019 seperti itu.
Memang ada sedikit kendala teknis seperti yang sudah disampaikan tadi.
Misalnya ada kesalahan peletakan letak lift seperti itu.
Di mana letak sebelumnya menurut Gubernur DKI Jakarta diletakkan bukan pada posisinya sehingga mengganggu aktivitas para pejalan kaki di trotoar seperti itu.
Sehingga harus dipindahkan dan saat ini masih ditata ulang sehingga tidak lagi terjadi kesalahan untuk peletakan lift seperti itu.
Nah, memang jembatan penyeberangan orang ini setelah direvitalisasi.
Ada.
Beberapa fasilitas tambahan seperti yang tadi sudah saya sampaikan.
Ada lift seperti itu bagi para pejalan kaki, terutama bagi para difabel ataupun juga para lansia yang akan menggunakan atau menikmati jembatan penyeberangan orang ini dengan lebih mudah menggunakan fasilitas lift.
Kemudian juga dilengkapi dengan penerangan lampu yang lebih daripada cukup atau memadai sehingga pada malam hari para pejalan kaki tidak harus takut karena cahaya ataupun juga lampu di jembatan penyeberangan orang dirasa ini juga cukup.

pemadai seperti itu

Mereka mengatakan bahwa memang kalau mereka lihat daripada efektivitasnya, lift ini kurang begitu efektif bagi para difabel ataupun juga para lansia, sehingga lebih direkomendasikan menggunakan crossing pelikan atau pelikan crossing, sehingga para pedestrian terutama para difabel dan lansia itu tidak harus naik tangga.
Sehingga bisa lebih mudah menggunakan pelikan crossing seperti itu.
Namun maksud daripada Pemprov DKI Jakarta menempatkan lift di jembatan penyeberangan orang ini.
Untuk memudahkan para pejalan kaki, terutama mereka yang berkebutuhan khusus dan bagi para lansia.
Mungkin sedikit saya informasikan anggaran tadi seperti yang sudah disampaikan.
Miliar rupiah untuk pengerjaan 3 revitalisasi jembatan penyeberangan orang.
Yang terdiri dari untuk pengerjaan JPO di Gelora Bung Karno itu memakan anggaran 18,47 miliar.
Kemudian juga pengerjaan JPO di Polda itu memakan anggaran
Kemudian pengerjaan JPO di Ratu Plaza memakan anggaran 17,39 miliar.
Dan ada anggaran 1 miliar rupiah untuk memakai jasa konsultan atau tenaga ahli seperti itu.
Sehingga di total semuanya menjadi 56 miliar rupiah.
Diharapkan sekali lagi bagi masyarakat atau para pejalan kaki yang ada di Jakarta.
Mohon untuk sedikit bersabar ya, Pemprov DKI Jakarta atau Gubernur DKI Jakarta.
Meminta agar supaya.
Pihak terkait dalam hal ini Dinas Bina Marga agar segera merampungkan revitalisasi ini.
Sehingga bisa mempermudah bagi para pejalan kaki yang akan menikmati.
Ataupun juga merasakan jembatan penyeberangan orang ini.
Kalau misalnya kita melihat ke belakang juga, koalisi pejalan kaki sempat menyoroti bahwa
Hadirnya JPU di ibu kota ini memang dirasa tidak begitu efektif.
Karena tercatat menurut data mereka ada 30 JPO yang ada di Jakarta itu tidak efektif atau terbiarkan.
Dilihat daripada lantainya sudah.
Keropos atau berkarat, kemudian juga tidak dilengkapi dengan fasilitas lampu.
Dan juga fasilitas-fasilitas lain bagi para difabel ataupun juga lansia.
Hal ini bisa dilihat misalnya pada JPO yang terletak di kawasan Sarinah.
Itu kurang lebih ada 9 tahun liftnya tidak berfungsi.
Kemudian juga JPO di halte Tosari di kawasan Bundaran Hotel Indonesia juga.
Ada dua lift di sana yang sampai saat ini juga belum berfungsi.
Sehingga koalisi pejalan kaki berharap ataupun juga menghimbau kepada
Aparat terkait kepada Pemprov DKI Jakarta agar supaya perawatan ataupun juga maintenance.
Daripada lift yang ditempatkan di jembatan penyeberangan orang ini juga turut diperhatikan.
Supaya itu tetap terus berfungsi seoptimal mungkin seperti itu.
Mungkin ini dulu yang bisa saya informasikan karena sejauh ini kami dilarang.
Atau tidak boleh atau tidak diperkenankan untuk mencoba jembatan penyeberangan orang ini.
Karena memang akses ataupun juga jalan menuju ke atas itu saat ini ditutup untuk masyarakat.
Karena memang masih ter.
Terlihat ada pengerjaan proyek-proyek di sini sehingga para pejalan kaki ataupun juga masyarakat.
Diharapkan jangan dulu melintas ataupun jangan dulu menggunakan jembatan penyeberangan orang ini.
Nabila dan Farhanisa.
Ya, baik. Terima kasih Arman Helmi atas laporan langsung Anda dari kawasan Sudirman, Jakarta.
Di balik gegap gempita dinamika Pilkada DKI, muncul sejumlah elit yang memilih untuk berbeda dari keputusan partai.
Ada yang keberanian itu diwujudkan dengan keluar dari keanggotaan partai, namun ada juga yang memilih tetap bertahan.
Nah, apakah hal ini sebuah hal yang tepat meski dengan mengatasnamakan pilihan nurani?
Ataukah ada etika berpolitik dan berorganisasi yang dilanggar?
Itulah fokus utama kami malam hari ini. Saya Indra Maulana akan mencoba untuk menggali permasalahan ini dengan narasumber yang sudah hadir.
Kami hadirkan malam ini mereka yang berbeda, Ruhut Sitompul, politisi dari Partai Demokrat. Selamat malam.
Bang Ruhut. Kemudian ada Ari Nurcahyo, akademisi politik dari Para Sindiket. Selamat malam.
Saya juga masih menantikan Sirajudin Abdul Wahab, ini adalah politisi Partai Golkar yang memilih berbeda dengan pilihan partainya.
Saya akan langsung saja untuk ke Bang Ruhut dan juga Pak Ari, tapi kita simak informasi berikut ini.
Yel-yel Ahok pasti tumbang nyaring terdengar dalam sebuah rapat pengurus yang dilakukan oleh DPD PDI Perjuangan Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Dalam video berdurasi 32 detik ini terlihat para pengurus partai dan juga ketua Badan Pemenangan Pemilu.
Yang waktu itu menjabat sebagai pelaksana tugas DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta, Bambang Dwi Hartono.
Menurut Bambang Deha, penolakan terhadap Ahok tidak hanya muncul dari pengurus.
Tapi juga dari mayoritas kader PDI Perjuangan di ibu kota. Gelora penolakan yang tergambar sejak awal dalam video tadi rupanya tidak.
Penolakan yang juga menyita perhatian publik datang dari salah satu politikus Partai Demokrat, Ruhut Sitompul.
Meskipun partainya memutuskan untuk mengusung pasangan Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Namun Ruhut bergeming dengan tetap mendukung Ahok.
Seperti dikutip dalam laman cnnindonesia.com, Ruhut menyayangkan keputusan partainya yang mendukung Agus.
Selain karena merasa Agus Yudhoyono bukan kader partai, Ruhut menilai Agus lebih berpotensi menjadi pemimpin di TNI.
Menurut Ruhut, jika saja partainya mencalonkan Edi Baskoro Yudhoyono atau Pramono Edi Wibowo,
Yang juga adik ipar Ketua Umum Susilo Bambang Yudhoyono, maka Ruhut akan setia mendukung.
Boy dan Ruhut adalah contoh kecil bagaimana keputusan elit partai di tingkat pusat.
Kerap berbeda dengan aspirasi kader di struktur bawah.
Gelombang perpecahan di internal partai politik bukan tidak mungkin akan terus terjadi.
Seiring dinamika politik di ibu kota yang kian menghangat jelang hajat politik tahun depan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Ya, kalau kita lihat tadi ada
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Susilo Bambang Yudhoyono begitu. Kali ini berani berbeda dengan pilihan yang dijatuhkan oleh Pak SBY. Ada apa ini Bang Ruhut? Tadi memang sempat dijelaskan alasan-alasan, tapi saya ingin tahu dari Anda sendiri. Alasan utamanya apa sih Anda sampai kemudian berani berbeda pendapat secara terbuka begitu dengan Jadi waktu rame ya di Cikeas mau memutuskan siapa, kan belum tahu itu siapa ya.
Walaupun saya dengar-dengar kabar, tapi saya punya keyakinan itu tidak akan terjadi.
Tidak akan terjadi maksudnya apa?
Kan sudah mulai ada nama Pak Agus.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Tapi saya berdoa supaya jangan dia.
Kenapa Anda berdua jangan?
Taunya pagi, eh taunya dia.
Kenapa saya menangis?
Agus itu sudah saya anggap adik saya.
Dan terus terang saja.
Orang seperti Agus ini kalau di Amerika ya bisa dapat pendidikan, hasilnya nilainya semua 10.
Di tiga universitas terkenal.
Itu kalau di Amerika, kata keluarga saya, kan saya banyak menyekolahkan keluarga saya di Amerika.
Bang, itu yang bisa begitu bang, orang-orang Yahudi bang.
Tapi Agus itu tulang, paman ya, keponakan saya.
Berarti kan sangat mumpuni dong.
Karena itu tapi saya sedih.
Agus ini perwira muda TNI yang sangat berprestasi.
Dan saya pernah berdua dengan Bapak Joko Widodo di istana malam-malam.
Presiden Republik Indonesia yang ketujuh.
Ya, 3-4 bulan yang lalu.
Saya memohon 10 jari kepada Bapak Joko Widodo.
Pak Presiden.
Saya punya adik.
Dia tentara berprestasi.
Pak, tolong Pak kita bantu biar karir TNI-nya baik terus.
Apa jawaban Pak Joko Widodo?
Ya, Bang Ruhut.
Saya juga dengar Agus itu hebat.
Ya kita harus dukung.
waktu udah diputuskan agus
rame kan di tva

saya marah dengar statement itu

bisa menerima permohonan saya

tahu biang kero di partai saya
wakil ketua umum itu

ada salah satu pak jokowi
bapak jokowi itu ada
Sangat.
Hati bisa menerima permohonan saya.
Taunya udah mulai ada yang mengatakan pengamat dan didukung oleh wakil ketua umum itu, saya tahu biang kerok di partai saya.
Kenapa saya katakan biang kerok?
Wakil ketua umum. Naik lain salah naik, dituruni penumpang karena keras kepala.
Sidang Jessica kemarin diusir hakim, nggak ada urusan dia.
Datang Menpora yang sekarang di era Pak Joko Widodo, itu nggak sampai setahun jadi menteri.
Aset perumahan menteri dia bawa pulang. Belum lagi yang keempat, mantan menteri lo.
Nomor urut 1 di Jogja, nggak laku, kalah.
Ya kenapa Agus ini ditanya kan, begitu juga pengamat itu.
Ya, di era Pak Joko Widodo, ya karir politiknya akan terganggu.
Apa saya nggak sedih dengarnya?
Saya sudah pernah hati ke hati memohon. Bapak itu Pak Joko Widodo pun sayang sama Agus.
Janganlah seujon, janganlah negatif thinking. Ah, itulah saya nggak bisa.
Maksud Anda ada pembisik yang menyesatkan?
Jadi artinya sebenarnya ketua umum Pak SBY juga sudah akan memilih pilihan yang Anda pilih itu?
Jadi begini, aku ini pernah disidangkan oleh Dewan Pengawas mengenai aku.
Kan aku ini udah setahun ini sama Ahok. Ya, saya udah setahun loh.
dan saya selalu mau komunikasi
itu diketahui ketua umum ya
Pak Ruhut buka komunikasi juga ya dengan calon calon gubernur yang lain.
Bapak-bapak lah semua penonton yang jadi saksi.
Selain Ahok yang sudah 1 tahun, yang lain ini kan baru kemarin.
Mau penutupan baru ada.
Tapi waktu saya diadili di Dewan Pengawas Partai Demokrat, tegas saya katakan karena permintaan mereka.
Bang Ruhut oke deh.
Tapi nanti kalau ada kader yang didukung.
Pak Ruhut akan milih.
Saya akan milih kader yang dicalonkan.
Karena itu saya berdoa.
Oh, jadi bukan Ahok lagi sebenarnya?
Sudah itu siapa?
Sudah disampaikan tuh ya?
Eh taunya aku nangis, aku nggak kira Agus.
Agus ini aku mimpi akan menjadi seorang jenderal bintang 4.
Tapi dengan background cerita seperti itu yang menurut Anda sangat punya sangat hebat menurut Anda begitu Agus di karir militernya.
Bukankah ketua umum ini kan tentu bukan orang baru di politik.
Begitu kan, kan Anda tahu juga begitu kan, pasti punya pertimbangan pertimbangan matang.
Dan Anda pasti mempercayai itu begitu.
Apakah karena memang faktor pembisik saja, murni secara ada faktor pembisik yang menurut Anda itu yang menjadi biang kerok seperti Anda sebutkan tadi?
Ataukah memang karena nilai mumpuni, bahkan Anda juga menilai tadi sangat mumpuni begitu?
Untuk menjadi calon gubernur.
Kenapa Anda tidak melihat sisi itu?
Kami ada satu pertemuan di Bogor pada waktu itu.
Masalah sebenarnya ya udah cukup lama rame ya.
Ada beberapa kader menyebut nama keluarga Bapak akan calon ini, calon itu.
Saya ingat sekali Bapak katakan.
Tolonglah kalian kader-kader ya berbenah ya.
Bagaimana bekerja untuk rakyat.
Bapak ini sangat arif dan bijaksana.
Jangan bawa-bawa nama keluarga saya ya.
Karena waktu hari itu kan ada nih ya.
Seorang wanita kader kami.
Waktu rame mengenai mencalonkan kalau nanti Pilpres Ibu Ani Yudhoyono.
Komentar dia akhirnya kan ibu yang dibully.
Kan kita sedih.
Karena dia bilang apa?
Ibu Ani lebih hebat dari Hillary Clinton.
Marah dong orang.
Begitu juga Mas Ibas.
Kan belum waktunya.
Sudah ada juga hari itu yang ngomong.
Tapi kalau lupa dengan itu semua ya nggak apa-apa.
Tapi aku berusaha untuk tidak lupa.
Anda memegang itu menurut Saya megang itu.
Saya selalu pegang.
Apalagi Pak SBY selalu mengatakan.
Pilkada, Pak SB ini.
Ini ada Ari ya.
Sangat menghormati lembaga survei.
Dan Bapak selalu mengatakan yang surveinya yang tinggi itu yang kita dukung.
Apa sampai sekarang ada yang melawan surveinya Pak Ahok?
Semua jauh di bawah.
Jadi Anda melihat ada dua prinsip tadi.
Soal misalnya survei.
Prinsip politik ya.
Kemudian ada soal jangan membawa bawa nama keluarga. Itu.
Itu yang sekarang berbeda dilakukan. Iya, kok jadi Bahkan.
Bahkan Pak SBY sendiri berbeda menurut Anda?
Kalau Pak SBY nyatanya dengan aku begini.
Nyatanya beliau tetap.
Kita tahulah Bapak itu santun.
Bang Ruhut sudah dipanggil?
Mungkin Bapak mungkin ada hal satu nih ya.
Saya ngerti lah Bapak.
Kan saya koordinator jurubicara.
Saya dipanggil bapak.
Itu yang saya kasih lihat itu.
Itu dari Bapak itu.
9 halaman loh.
Beliau mengatakan, iya Pak Ruhut, mereka memang nggak senang.
Tapi nggak apa Pak Ruhut.
Ya itulah kawan-kawan yang sering kita lihat di TV-TV termasuk yang satu tadi.
Ya itulah pembisik-pembisik maut Bapak.
Tapi udah Pak Ruhut nggak apa-apa.
Saya ya jadi koordinator jurubicaranya.
Aku terima kasih kepada Tuhan.
Pak SBY, presiden dua periode, ketua umum partai, penggagas pendiri partai.
Menggantikan aku sebagai koordinator jurubicara.
Dia masih percaya.
Nggak ada lawan Ruhut sebagai kader.
Nyatanya beliau kok. Ah, itu.
Tapi sudah dipanggil belum?
Saya akan ketemu.
Ya, dengan pengawas.
Mas Ari, kalau Anda melihat fenomena.
Bang Ruhut ini kan salah satu aja sebenarnya.
Ada Boy Sadikin yang tadi juga kita simak pernyataannya.
Ada beberapa yang lain juga bahkan di Hanura karena menolak mengikuti pilihan partainya.
Ada yang dipecat, ada yang mengundurkan diri begitu.
Bahkan salah satunya juga yang kita nantikan sampai saat ini juga sudah mendirikan.
Bukan posko pemenangan, tapi nama calon lain seperti Agus begitu ya.
Agus Fans Club gitu.
Yang dilakukan oleh politisi muda.
Yang dari Golkar yang tidak sesuai dengan yang berbeda dengan pilihan partainya.
Apa yang Anda lihat, yang Anda potret dari perbedaan pilihan ini?
Fenomena kader beda suara ini menarik.
Saya melihatnya dari tiga dimensi, Mas.
Yang pertama dimensi personal.
Adalah sebuah kebebasan bahwa seorang politisi, seorang pribadi itu punya suara sendiri.
Kebebasan individu dia untuk menyuarakan.
Suara hati nurani lah, prinsip dan segala macam.
Dimensi kedua adalah dimensi organisasi.
Memang yang pertama kebebasan pribadi untuk bersuara yang berbeda.
Itu dalam konteks ini dibatasi oleh kebebasan organisasi.
Ketika ada etika organisasi, ada fatsun berpolitik, apalagi partai politik yang sebenarnya harus dipegang bahwa.
Ketika itu sudah menjadi sebuah keputusan politik, mestinya ya, mestinya dalam tanda petik itu harusnya diikuti oleh semua kader partai.
Itu dimensi organisasi.
Tapi mengapa ini terjadi?
Sehingga saya melihat dari dimensi ketiga, ada dimensi publik ketika terjadi.
Apa namanya, suara publik ini kan vox populi vox dei ya.
Apakah pembangkangan politik beberapa politisi ini adalah cermin dari kondisi partai?
Dalam kacamata publik melihat memang semakin mengafirmasi bahwa partai kita itu banyak dari partai kita sedang sakit.
Sedang sakit. Sakitnya, sakit paling kronis adalah persoalan kaderisasi.
Bisa disimpulkan sampai sana.
Mungkin karena yang berbeda ini kan misalnya kalau di Partai Demokrat yang kita tahu sejauh ini kan Pak Hayono dan juga Pak Ruhut begitu.
Bisakah hanya misalnya dengan dua orang ini saja kemudian disebut partainya yang sakit? Ya.
Masing-masing pribadi ada Bang Ruhut, ada Pak Yono, ada yang apa Bang Boy Sadikin.
Kalau dari dimensi pribadi punya alasan pribadi.
Yang katakanlah punya sangat sangat pribadi sekali.
mungkin kalau bang boy sadikin mungkin alasannya mungkin kecewa sakit hati
mungkin kalau bang boy sadikin mungkin alasannya mungkin kecewa sakit hati

Saja sebagai alasan pribadi.
Tetapi dalam dimensi organisasi tadi, fatsun berorganisasi yang harusnya ditegakkan.
Dalam dimensi publik adalah tadilah partai memang sudah gagal.
Sakitnya partai itu semakin kronis ketika satu, partai gagal melakukan kaderisasi.
Kalau kita lihat dari parameter dari pilkada DKI, tiga calon cagup ini adalah bukan kader partai, partai utama.
Yang kedua adalah sebenarnya soliditas partai.
Kita bisa lihat dari sebenarnya macetnya komunikasi partai. Bagaimana seharusnya pola partai itu sebagai organisasi politik adalah aspirasi itu harusnya bottom up.
Bahwa ketika sebuah usulan itu harusnya aspirasi dari bawah. Itu yang tidak terjadi.
Sehingga komunikasi politik di internal partai itu macet.
Sehingga dari dua fenomena ini, satu soal kaderisasi dan soal fungsi, tidak bicara perlu bicara yang lebih besar ya, pendidikan politik untuk masyarakat.
Tapi bicara internal partai bahwa ada sebuah kondisi di mana komunikasi di internal, saluran aspirasi itu macet, mandek atau makan berhenti.
Sehingga saya bisa menyimpulkan dalam tanda petik partai kita banyak yang sakit.
Oke, saya akan tanya nanti tanggapan dari Bang Ruhut soal dimensi organisasi.
Bukankah Fatsun itu harusnya memang dijalankan secara organisasi?
Ada proses, bukankah Bang Ruhut dilibatkan sebenarnya dalam proses itu?
Terutama dengan jabatan Bang Ruhut yang berada di DPP.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut sambil nanti kita akan meminta.
Tanggapan begitu dari DPP Partai Demokrat.
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini.
Baik, saya masih penasaran dengan apa yang disampaikan Bang Ruhut tadi.
Jadi memang ada dinamika itu.
Jadi ada dinamika ketika sempat terjadi pilihan itu ada pada kader partai harusnya.
Kalaupun tidak memilih apa yang Anda pilih, gitu kan, tetapi kader partai seharusnya.
Ada memang itu keputusan itu?
Enggak, itu yang saya minta waktu saya diperiksa sama Panwas.
Saya akan dukung.
Tapi kan waktu keputusan itu saya kan di komisi.
Saya dengar juga sahabat-sahabat saya yang dalam koalisi itu.
Mau PKB, mau P3, mau apa.
Mereka juga mengatakan.
Last minute lah mengenai Pak Agus ini.
Tapi seberapa bisa mempengaruhi seorang ketua umum Susilo Bambang Yudhoyono?
Yang tentu saja rekam jejak politiknya kan diketahui presiden dua periode.
Ahli strategi berpolitik begitu loh.
Apakah sampai bisa mempengaruhi itu?
Ya kan saya, Pak SBY ini orang baik itu aja.
Tapi mungkin kan kadang kadang kita yang dari luar yang melihat kan.
Aku apa pun, aku ini keluarga TNI.
Siapa pun termasuk Pak SBY.
Pak SBY ini banyak ngajarin aku.
Beliau masih ingat, aku udah pernah cerita sama saya begini.
Saya waktu diminta menjadi menteri dia rada sedih.
Karena dia TNI yang sangat paripurna.
Dia kepingin bercita-cita dapat bintang 4.
Kan waktu menteri dia bintang.
Nah, udah itu saya juga nggak mengira.
Kan saya semua itu saya punya literatur.
Ya itulah yang mengenai pelantikan adik-adik yang keterima.
Dan menjadi calon sekolah.
Itu kan ada nyatanya betul.
Wartawan ini langsung angkat itu pemberitaan.
Karena kan jelas itu nasihat Bapak.
Jadilah seorang TNI yang baik apa.
Termasuk kan saya sedih.
Di situ memang ada kata-kata itu.
Mengenai jadi gubernur, jadi apa, jangan.
Baik, saya ingin meminta tanggapan begitu ya, Bang Ruhut.
Dari DPP Partai Demokrat.
Kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Roy Suryo.
Bung Roy Suryo.
Di sini ada Bang Ruhut yang menceritakan tadi soal dinamika yang ada di Partai Demokrat.
Sebelum akhirnya menjatuhkan pilihan kepada Pak Agus.
Sebenarnya kemudian ada sempat ada pilihan bahwa seharusnya kader partai yang maju ini.
Hanya karena gara gara ada sejumlah pembisik yang ada di sekitar Pak SBY.
Lalu kemudian menjadi berbeda pilihannya.
Yang jelas dia nggak ada pada saat.
3 hari menjelang pemilihan itu tidak ada. Jadi.
Jadi apa pun yang dibicarakan, saya kira masyarakat juga sudah mengerti.
Tidak usah berkomentar lah, nggak ada di tempat itu soalnya. Yang
Karena dia nggak berani komentar.
Saya ini Roy, Menko Polhukamnya Partai Demokrat.
Kenapa nggak kalian libatkan?
Pak SB mengatakan sama saya, Ruhut urus partai ini.
Itu surat yang saya lihat di TV tadi.
Dan juga full kamu aktif di Komisi 3, bidang hukum.
Saya ini Menko Polhukam.
Kau siapa? Kau wakil ketua umum.
Saya ini teknis.
Kau kan tahunya.
Hehehe, hehe, ketawa aja Anda taunya.
Marilah ngomong dengan argumentasi.
Ngomong dengan argumentasi.
Kenapa tidak dilibatkan Pak Ruhut ini?
Ya memang jabatan, jadi masyarakat perlu tahu ya.
Mungkin pemirsa CNN juga perlu tahu.
Jabatan ketua divisi itu jauh tidak sama dengan menteri. Ya.
Kan selalu disejajarkan dengan Menteri Polhukam, beda jauh lah.
Itu divisi itu juga bukan sebagai penerus saya.
Tapi saya kira ginilah, biar masyarakat ya saja yang menilai. Yang jelas sekarang biarkan komite pengawas dan One Heart yang menilai.
Saya sih senyum saja, masyarakat sudah bisa menilai.
Kita ingin tahu apa namanya penjelasan dari DPP Partai Demokrat begitu, Pak.
Bukan soal penilaian masyarakat begitu ya.
Karena gini, karena memang untuk memilih itu memang hanya ketua-ketua umum partai.
Jadi hanya ketua ketua partai dan di Partai Demokrat sendiri.
Itu bahkan majelis tinggi ikut di dalamnya.
Jadi artinya majelis tinggi, terus kemudian para wakil ketua umum yang ada dan kami menunggu satu.
Jabatan yang lain tidak.
Sekjen pun hanya selevel sekjen, wakil sekjen pun tidak.
Artinya pengurus harian saja.
Jadi kalau sebagai hanya seorang ketua divisi, ya jelas itu tidaklah.
Jadi artinya itu jabatan di.
Lagi ketua divisi itu bukan selevel dengan jabatan menteri.
Kalau di dalam kabinet ya, jadi tidak perlu disejajarkan terlalu ke atas lah jajaran itu.
Bahkan juru bicara juga tidak.
Juru bicara juga tidak terlibat di dalam.
Dan pemilihan itu benar-benar murni pilihan dari Bapak, ya, artinya ketua umum.
SBY didampingi beberapa majelis tinggi.
Dan juga para ketua umum partai, waktu itu ada Pak Jul, ada juga Pak Rohazaburi, Pak Romi, dan juga ada Pak Muhaimin.
Jadi artinya benar-benar level gitu.
Ya, tapi sebelum bicara yang tentang koalisinya kan tentu ada pembahasan internal Demokrat sendiri begitu.
Apakah memang hal ini menjadi hanya prerogatif dari ketua umum saja ataukah?
Oh tidak, tidak. Di Partai Demokrat kami sangat terbuka.
Kami sangat demokratis.
Sudah ada aturannya, sudah ada eskalasinya.
Kalau untuk jabatan pemilihan bupati, level bupati dan level wali kota, itu sampai ke level wakil ketua umum.
Itu kami membahas.
Dan itu terus beberapa hari kita terus, Mbak.
Tapi khusus untuk level gubernur, termasuk seperti DKI, itu yang membahas adalah majelis tinggi.
Dan kami di level-level wakil ketua umum ini kita ada di ring, ada artinya kalau di apa namanya, kalau di PKS ini Pak Ruhut juga tahu kita ada di pendopo.
Jadi intinya secara struktural memang Pak Ruhut ini tidak bisa dilibatkan untuk.
Janganlah jabatan ketua divisi itu di Pak Rus.
Saya pernah menduduki jabatan seperti jabatan Pak Ruhut ketika awal-awal di Partai Demokrat.
Saya dulu ketua Kominfonya, ketua divisi komunikasi dan informatika.
Dan kalau level itu ya jangankan pada pilihan pemilihan kepala daerah gini.
Rapat harian saja belum tentu kami diundang gitu loh kalau di level itu.
Jadi ada ketua bidang, ada ketua divisi, kemudian ada pengurus harian.
Ketua remisi itu ya, Mas.
Pada pengurus harian.
Jadi sudah jelas lah.
Kalau itu ibaratnya kayak misalnya di departemen gitu ada rapat kabinet, yang ikut kan juga cuma menterinya.
Aturannya seperti itu Bang Ruhut memang.
Nggak, biar aja rakyat yang mendengar.
Kan seolah olah kami bukan, tadi dia bilang pengurus harian.
Saya pengurus harian kok.
Semua orang tahu itu kan.
itu perusahaan sentral
Kan pengurus harian.
Udah itu ya.
Aku tahu ini CNN Indonesia loh, Pak SBY pasti nonton.
Beliau selalu memberi motivasi saya, Pak Ruhut, Bapak itu Menko Polhukamnya Partai Demokrat.
Itu dikatakan.
Pak SBY.
Tapi dibantah tadi sama tidak sekelas.
Kata Roy, mestinya yang bantah Pak SBY dong.
Dia kan ahli IT.
Ahli IT aja kemarin diusir di sidang Jessica.
Ya itulah. Kita ya.
Tapi apa sih sebenarnya pesan yang disampaikan oleh Pak SBY yang ketika Anda tunjukkan kepada pers itu?
Oh, bagus sekali, aduh sayang.
Pesan apa sih itu sebenarnya?
Jadi Pak Ruhut fokus di Komisi 3 dan di partai.
Pak Ruhut nggak usah lagi dengar mereka.
yang tanda tangan pak sby
Ada. Oke.
enggak di situ bapak nggak singgung
itu yang saya sebutkan
Anda harus.
Itu Bapak nggak singgung.
Itu yang saya sebut pilkada itu waktu saya dipanggil Panwas.
Di benak saya kalau itu kader Pak Edi Baskoro.
Edi Baskoro itu 10 tahun.
Orang jangan underestimate loh dengan Ibas.
Di beberapa universitas terkenal di Indonesia diundang.
Baik, baik, baik.
Ya lihat Edi Baskoro.
Edi itu orang hebat.
Orang jangan underestimate.
Udah itu Pak Pramono Edi.
Dia yang lagi keliling konsolidasi.

Panwas, ya.
Kalau Pak SBY.
Aduh, aku sangat hormati beliau lah.
Dan nyatanya ya bapak itu sayang sama aku.
Bapak selalu mengatakan, Ruhut kamu salah satu kader terbaik saya.
Jadi ya aku nggak tahu.
Aku belum pernah dengar Roy dibilang kader terbaik.
tapi ada yang sempat usulkan tidak nama nama itu ke pak s b
Aku nggak dilibatkan.
Itu divisi atau apa.
Aduh, sedih banget.
Udahlah kalau nggak ngerti ADART nggak usah banyak komentar.

dia kalau nggak ngerti dia ngerti
jadi kalau nggak ngerti dia ngerti
jadi kalau nggak ngerti dia ngerti
Tapi mungkin mereka membisikkan.
Pak, Pak, jangan Pak.
Ruhut itu Ahok.
Pembisik ini kan maut semua.
Memang begitu ya, Pak Roy?
Anda membisik bisiki untuk kemudian agar Pak SBY terpengaruh.
Satu begini, ini orang yang sangat tidak konsisten.
Tadi barusan memuji-muji Mas.

Orang yang dipuji-puji itu.

kalau yang lagi jadi kondisi itu
jangan ada yang ingin mengatakan

dicela sama paruh sendiri dikatakan tukang parkir ya kan gitu saya orang yang sangat sangat
apa ya itu ya ya mas edi baskoro yudhoyono putra ke dua pak sb itu dikatakan tukang parkir oleh
Ruhut ini ya gitu. Jadi karena bilang mundur-mundur kemudian dikatain tukang parkir.
Yang kedua adalah biar masyarakat tahu. Memang saya tidak pernah membanggakan saya adalah kader terbaik, bukan, ya, tapi.
Kita termasuk 14 kader yang memperoleh nilai tinggi sebagai kader terbaik ketika kemarin.
Kami ada acara di Bogor. Dan Ruhut nggak masuk itu. Itu perlu dilihat ya. Publik.
Harus mencatat nggak masuk 14 kader yang mencapai nilai tertinggi untuk.
Pelatihan kader kemarin. Dan saya ada di antara 14. Tapi dipercaya oleh Pak SBY dengan pesan yang disampaikan tadi?
Kalau enggak malam ini juga saya posisi malam ini ada di ya, bersama dengan Pak Sekjen, bersama juga.
Dengan beberapa elit yang lain. Dan Ruhut diundang nggak mau? Kalau nggak diundang udah selesai lah omongannya.
Ya, gitu. Jadi artinya ini biar publik yang menilai lah. Jadi kalau malam ini nggak diundang itu selesai udah.
Komentar tidak dengan pilihan berbeda dari seorang Ruhut Sitompul ini?
Pak SBY orang sangat bijak. Saya tahu itu. Jadi biarkan nanti Kompas dan One yang menilai. Saya juga tidak perlu komentar.
Bukan anggota Kompas, saya bukan. Dulu saya anggota Kompas ketika kepengurusan yang lalu, tapi sekarang.
Jadi Pak Roy, Anda belum tahu apa respon dari Pak SBY? Bagaimana mekanismenya? Ya. Pak Roy, jadi intinya Pak SBY belum tahu tentang apa yang terjadi.
Dan pilihan yang berbeda dari seorang Ruhut Sitompul ini?
Ya, sebentar, itu biar nanti Pak Ahmad Yahya, Ketua Kompas yang akan.
Catatan Pak Ahmad Ya sudah banyak, termasuk memprint out semua Twitternya Ruhut ini, kemudian juga Pak Amir Samsudin.
Sebagai ketua One Horse yang sebentar lagi akan memutuskan.
Tahu lah gitu. Saya tidak akan komentar tentang Ruhut ya. Gitu. Jadi bagi saya lebih fokus sekarang ke pemenangan.
Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Mpok Sylvia. Itu bagi saya.
Pak Roy, tapi kan Anda sebagai wakil ketua umum kita perlu ada kejelasan begitu karena ada salah satu dari kader dari Partai Demokrat yang berbeda seperti ini, lalu tanggapan dan tindakannya apa. Nanti kita tahan dulu ya.
Bang Roy, kita tahan sebentar saja, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali saat lagi.
Berbeda dari pilihan partainya.
tapi saya sebelum ke mas sirajudin
Selamat malam. Selamat malam. Tapi saya sebelum ke Mas Sirajudin, saya ingin lanjutkan sedikit saja agar biar selesai ini soal.
Apa namanya yang dilakukan oleh.
Partai Demokrat nanti.
Saya akan ke Bang Roy. Bang Roy masih bersama kami ya?
Ini kan kondisinya sudah seperti ini.
Lalu apa nih tindakan dari Partai Demokrat?
Ataukah membiarkan saja berbeda pilihan?
Karena berbeda pilihan itu demokrasi.
Atau akan ada tindakan tegas?
Sesuai dengan peraturan dalam partai itu sendiri.
Bukan lagi anggota Komwas.
Tapi aturannya bagaimana?
Artinya dulu saya di pemerintah yang lalu.
Sebelum jadi wakil ketua umum, saya anggota Kompas.
Saya tahu persis komite pengawas.
Itu mencatat semua kelakuan.
Anggota yang seperti ini dan sekarang itu lagi dilakukan.
Jadi biarkan Kompas.
Artinya Pak Ahmad Yahya dan para anggotanya.
Pekerja yang kemudian nanti akan.
Hasilnya akan diketok.
Antara Kompas dan Pak Amir.
Saya lebih fokus kepada pemenangan.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Atau Mas Agus.
Dan Silviana Murni.
Itu saja bagi saya. Jadi saya tidak saya anggaplah.
Kenapa Anda menganggap ini lucu-lucuan?
Bukankah ada harus juga menghargai perbedaan pendapat?
Begitu. Iya, tapi biarkan.
Kompas dan One Horse.
Ya. Yang jelas di internal Partai.
Sudah jelas kami sikapnya.
Masyarakat juga bisa menilai.
Dan biarkan kami fokus ke pemenangan.
Mas Agus dan Pak Silvi. Dianggap.
Ini tidak dianggap begitu oleh.
Kalau aku ketawa termehek-mehek.
Aku takut kodok pun ada yang ketawa.
Dia bilang nggak konsisten.
Dia dari tadi nggak konsisten.
Ibarat lihat anak gadis.
Dari ujung kaki sampai ujung rambut.
Dia potong mengenai Ibas.
Cuma kemarin itu nggak tahu siapa yang bisikkan.
Suruh saya mundur.
Ibas itu buah apel jatuhnya nggak jauh dari batangnya.
Saya isap cerutu.
Kasih aku cerutu.
Pernah nggak dia dikasih?
Tapi mereka memperalat.
Janganlah, nggak baik.
Mengenai Pak Roy kalian udah tahu lah.
Lion Air disuruh turun sama penumpang. Kalau
Kemarin sidang Jessica disuruh keluar.
Udah itu kata menterinya Pak Jokowi.
Ya.
Dia bawa semua aset negara.
Oh, yang kayak gitu mau didengar ya udah. Baik, keluar konteks ya, Bang Ruhut, baik keluar konteks.
Oke, baik. Saya ucapkan terima kasih Pak Roy.
Nanti kita akan lihat bagaimana perkembangan dari.
Komisi Pengawas di Partai Demokrat ya.
Terima kasih, selamat malam.
Saya akan mulai ke Bang Sirajudin.
Sebenarnya Bang Sirojudin seharusnya dari awal nih saya tanya.
Karena kendala lalu lintas ya.
Saya ingin bertanya.
Jadi Anda menolak pilihan partai.
Karena banyak kader Golkar di bawah.
Ini yang saya baca begitu ya, kecewa.
Karena pilihan dijatuhkan kepada Ahok.
Seberapa banyak sih itu?
Jangan-jangan Anda yang menggerakkan ini.
Kalau ini urusan politik itu kan.
Kalau bicara banyak secara kuantitatif.
Tapi dalam konteks semangat.
Teman-teman muda ya.
Ini saya bicara teman-teman muda.
Yang memang setiap hari menjadi.
Tempat kita untuk sama-sama berinteraksi.
Dan segala macam.
Jadi hampir semua teman-teman interaksi itu ya.
Sebelum apa namanya.
Baru ada wacana Golkar mau menetapkan Ahok.
Ya, pada prinsipnya.
Kita nggak setuju gitu.
Anda tidak dilibatkan?
Teman-teman muda Golkar tidak dilibatkan?
Saya pribadi.
Saya tidak lagi menjadi struktur di partai hari ini.
Jadi saya kemarin wakil sekjen di zamannya Pak Ical.
Tetapi kan misalnya ada menyerap aspirasi dari bawah.
Kalau itu tidak ada proses.
Memang langsung ditetapkan oleh Partai Golkar ya.
Jadi kan kita tahu.
Itu yang membuat Anda menolak ini?
Bukan persoalan proses.
Pribadi saya memang tidak suka sama Ahok.
Anda kemudian memilih mundur?
Bukan memilih mundur.
Kalau sudah berbeda pilihan.
Sementara Fatsun organisasi.
Partai ini sudah memutuskan.
Dan melalui proses misalnya?
Kalau itu kan ceritanya panjang.
Kalau bicara Golkar.
Jadi Golkar ini kan punya.
Bukan tradisi ya.
Jadi kita tahu bersama di.
waktu pemilu pertama ya kan

Dengan Pak SBY ya kan.
Partai mendukung Pak Wiranto dengan.
Sebagian senior senior partai ya kan.
Teman-teman partai ke Pak SBY JK ya kan.
Toh juga nggak dipecat juga.
Terus terulang lagi.
Yang fakta yang masih terngiang.
Di telinga kita kan 2 tahun lalu.
Pak Jokowi dengan Pak JK.
Jadi Anda mengikuti.
Bukan mengikuti, kalau berbicara dalam konteks.
Pilkada DKI memang.
Kalau berbicara Agus kita memang murni.
Simpatiknya itu sama Agus.
Jadi makanya berangkat.
Karena begini, AFC ini kan hadir.
Ada proses di kalangan teman teman muda.
AFC ini Agus.
Yang diusung oleh Partai Demokrat dan tiga partai yang lain.
Partai lain.
Kita selalu membicarakan.
Kita tidak usah lagi berbicara yang sudah.
Usianya sudah lewat dan segala macam.
Kita harus berbicara dalam konteks.
Ada kesamaan usia di antara kita.
Jadi salah satu yang kita teropong itu ya, salah satu yang
Ini bicara kepemimpinan.
Jadi salah satu yang kita teropong itu adalah.
Agus Harimurti Yudhoyono ini.
Nah, tapi di tengah.
Gejolak politik DKI ini yang begitu.
Luar biasa ya kan.
Jadi ternyata Agus Harimurti ini.
Untuk dimajukan sebagai calon gubernur.
Nah, ini kan mencengangkan bagi kita nih.
Wow, kan begitu.
Ini benar nggak?
Ini benar nggak?
Jadi sebelum ditetapkan saya sudah.
Membentuk AFC ini.
Jadi saya coba tes di media sosial ya kan.
Di handphone itu kan.
Jadi sebelum ditetapkan Anda sendiri?
Itu sudah jalan.
Padahal kan Golkar sudah jelas mendukung.
Ya, itu urusan Golkar kan.
Saya sebagai warga DKI.
Menginginkan pemimpin baru ya kan.
Dalam perspektif kita anak muda.
Kemudian Anda tentu saja punya.
Jaringan di situ.
Yang seharusnya jaringan Anda itu dimanfaatkan.
Untuk kerja partai mendukung calon yang diusung oleh partai, begitu kan?
Nah, ketika Anda.
Kemudian malah mendirikan Agus Fans Club?
Agus ini bukan diusung oleh Golkar.
Bukankah ini nanti menggerogoti?
Mesin partai ini?
Jadi kalau berbicara menggerogoti.
Kalau bicara kader.
Orang-orang yang sudah punya.
Nggak usah kita pengaruhi kalau itu.
Jadi sama dengan Bang Ruhut.
Nggak usah dipengaruhi apa pun.
Kalau sukanya sama Ahok.
Ya nggak bisa kita bantah.
Ini kan bicara kesukaan ya kan begitu.
Jadi begitupun kita.
Jadi kalau apalagi anak-anak muda sekarang ya kan.
Kritis sekali, apalagi.
Tahu bagaimana tradisi di Golkar.

Kalau bicara demokratisasi.
Bicara kebebasan apa segala macam.
Nggak ada batasannya.
Ya kan, selalu tumbuh ini.
Apa menjadi argumen atau alasan seperti itu?
Bahwa kesukaan dan juga kemudian hak politik.
Bisa mengesampingkan sedikit soal.
Fatsun dari partai dari dimensi organisasi tadi.
Yang Anda jelaskan.
Ada berita gembira begitu ya tentunya ya bagi masyarakat Indonesia.
Dan juga tentunya bagi panitia Bang Roni dengan komandan Bang Roni.
Dari DPRD sendiri, bagaimana harapan pelaksanaan Formula E ini di Jakarta?
Dan bagaimana kemudian harapan DPRD terhadap dampaknya pelaksanaan

Saya kira kedatangan Pak Presiden itu adalah sesuatu yang baik ya.
Tetapi itu normatif memang sebagai kepala negara.
Wajar kalau beliau datang.
Justru akan menimbulkan tanda tanya kalau tidak datang.
Itu yang harus kita pegang.
Jadi saya tidak euforia melihat itu.
Karena itu sesuatu yang normatif.
Sedangkan naik motor aja beliau bisa gitu kan.
Naik motor pakai helm gitu dengan gagah.
Kemudian konser rock juga beliau datang.
Ya, tentu hal seperti ini sangat normatif, sangat wajar kalau beliau datang.
Jadi saya tidak euforia.
Kalau saya kebetulan bukan seperti Pak Jokowi suka motor besar.
Kemudian naik mobil begitu.
Saya lebih suka dulu naik andong.
Jadi Andong Race yang cocok buat saya begitu.
Nah, kemudian mengenai harapan kita sebenarnya.
Apa pun yang sudah dikerjakan, kita berharap ini berbuah yang baik.
Kemudian kita tidak melihat ini sebagai sesuatu yang.
Kemudian ajang yang untuk.
kemudian agang yang untuk politik garis keras tidak
Bahwa kemudian sesuatu kita kerjakan adalah sesuatu yang normatif.
Dan diatur oleh undang-undang. Jadi.
Saya dengan Bung Syahroni bisa memaklumi ini, tetapi masyarakat di bawah belum tentu.
Apalagi ada orang yang kemudian garis keras pendukung dari salah satu begitu.
Kalau sebagai anggota legislatif kita sangat memahami hal itu.
Ini adalah sesuatu yang wajar kita lakukan.
Dan kemudian tidak ada yang dibawa ke hati.
Semuanya biasa-biasa saja.
Harapan kita sesudah ini terjadi.
Dilaksanakan, kita evaluasi.
Ulang. Dan kita berharap apa yang
Baik kita petik, apa yang salah kita perbaiki.
Sehingga negara ini makin.
Baik. Kalau dikatakan kesalahan itu.
Sangat fatal sebenarnya, tapi itu.
Bukan urusannya kepanitiaan sekarang.
Itu urusannya gubernur. Jadi kita memisahkan.
Itu dari apa yang sudah.
Dilakukan oleh panitia. Yang
Berikut ya jangan kemudian.
Dipersiapkan dengan terburu buru hanya.
Untuk sekali untuk Formula E.
Lalu kemudian akan digunakan untuk rigging lain.
Jangan kemudian benar-benar itu.
Tidak dimanfaatkan, tetapi.
Harus digunakan untuk mengembalikan.
APBD yang 750 miliar.
Yang sudah keluar. Mudah-mudahan.
Semua berjalan baik, berjalan lancar.
Dan kedatangan Pak Presiden bisa menenangkan.
Hatinya Bung Syahroni yang
Baiklah, terakhir dari Bang Roni. Bang Roni.
Bagaimana ekspektasi Anda untuk
Terima kasih, Pak Gilbert.
Doa restu untuk besok.
Support untuk kegiatan besok ini.
Dan mudah-mudahan Pak Presiden.
Adalah bagian dari.
Kebanggaan kita semua tentunya.
Dan ini mewujudkan bahwa.
Tidak ada lagi urusan.
Presiden hadir besok itu.
Menjadi kebanggaan tersendiri dan.
Kebanggaan masyarakat Indonesia.
Sukses dan semoga lancar untuk acaranya.
Besok tentunya yang bisa.
Membanggakan tidak hanya Bang Roni dan juga
Rekan-rekan Bang Roni, tapi juga untuk seluruh.
Masyarakat Indonesia. Bapak-bapak.
Terima kasih atas waktunya pada
Malam hari ini. Selamat malam dan salam sehat.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.